Ah, kurang ah. Kurang ajar. Pegangin, sikat, sikat, pegangin, pegangin, pegangin. Sikat deh, sikat, sikat, sikat. Bisa tampolin, Enak aja yang ngatain Ai punya bibir kayak begini. Ayo ngomong apa? Enggak, Tante, lepasin dulu, Tante. Apaan? Biar saya jelasin dulu, Tante. Apanya mau?
Itu bibir bebeknya punya.
Bohong banget, bohong. Jadi maksudnya Mama Mondi. Tuh anak lay sama kita. Lagi mana?
Ya elah, yakin banget tuh anak nggak jalan sama si Mondi, jalannya sama si cacing kremi.
Terus kalau gitu kenapa lu kasih dia pergi, kenapa lu gak omelin? Lu gila, dia bohongin lu kan?
Tahu nggak? Tadi pas dia telepon-teleponan sama si Mondi, tahu-tahu I lihat pakai mata kepala I sendiri, si Mondi lewat naik motor.
Terus gimana dong lu? Gimana sih, Ci?
Kalau tadi I negornya, dia bisa ngeles. Dia kan licin banget tuh kayak ulet.
Mendingan kita samprokin aja.
Bejek-bejek dah tuh kalau ketemu ketahuan.
Udah lama sih gua nggak nyikat siang. Yuk, yuk, yuk, yuk. Ayo, ayo, ayo. Gue harus bisa lebih kuat dari Boy. 4, 5, 6, 7.

Dia diizinin. Tapi maaf ya Bebep, nama kamu aku ganti di HP aku jadi Mondi. Tapi nama kamu di hati aku nggak pernah aku ganti kok. Oh my God, Bebep. Kata-kata kamu itu bikin aku melayang-layang di atas awan, Bebep. Eh, Beb, tapi emangnya mama kamu gak curiga sama sekali?
Buktinya tadi aja nih ya, waktu aku bilang aku mau ketemu Mondi.
Mama aku kan suka banget Beb sama Mondi.
Emang aku yakin, Bebep.
Tuhan pasti kasih jalan buat kita berdua.
Ya cuman jalannya belum dicor aja.
Jadi nggak rata.
Ih, dikata jalan tol apa?
Kamu tuh cerdas.
Sedangkan mama kamu, wah, udah gak cerdas.
Kebangetan lagi orangnya.
Gak ngertiin anak muda lagi jatuh cinta.
Padahal mama kamu itu diputusin sama bule.
Udah bibirnya lebar.
Ditambah nangis, gitu.
Jadi makin lebar, Bebe.
Mama aku selebar itu bibirnya.

Ong.
Eh, jadi.
Maksudnya.
Maksudnya.
Bibir bebek Mayu sama.
ong banget bu

Kang.
Yang begini nggak usah dikasihanin.
Ngomongnya kebanyakan nih.
Tolongin aku, Bebek.
Udah buruan lu mau apain?
gue pegangin nih
Kita out dari sini.
Ayo cepetan balik.
Jangan, Ma, jangan, Ma.
Jangan kamar mandi, Bang.
Kamar tidur aja.
Cinta gue sama Bebep bener-bener kayak jalanan belum dicor nih.
Cangkel dong euy pijitin.
Pasti pada haus kan? Capek.
Pengertian pisan sama si Om teh euy.
Ini mah segar bener ini.
Harusnya Neng nggak perlu repot-repot, Neng.
Biar aja mereka ambil sendiri, Neng.
Si Abah mah meni tega.
Satu melatih diri menjadi istri yang baik. Sembarangan.
suara istri yang baik
Ah.
Neng kan nikahnya masih lama.
Melatih sejak dini itu bagus.
Seperti balapan motor.
Dilatih dulu kan biar lihai.
Neng jadi gak enak sama Abah.
Jadi nggak enak sama abah.
Saya kemarin nggak juara satu.
Ieu budak hiji.
Abah tuh udah bangga pisan, Neng.
Tidak perlu itu 1, 2, 3.
Nggak penting buat Abah.
Neng balapan aja.
Abah udah deg-degan.
Justru Abah ngedoain.
Itu nggak berhenti berhenti, Neng.
Jangan-jangan Abah di sana teh nggak ngedoain Neng ya.
Ya doain Neng atuh.
Cuman doa pertama Abah yang paling utama adalah.
Eta juara 2 3 malah nggak penting buat Abah.
Iya juga sih, Bah.
Tapi kan kita tetap harus semangat, Bah.
Neng itu kudu semangat terus.
Ya makanya Neng harus giat lagi.
Supaya Neng nanti juara lagi.
Ah, ulah atuh, Neng.
Neng yang balapan, abah nu jantungan, Neng.